Membubarkan aksi ribuan sopir taksi yang menutup jalan di depan gedung MPR DPR.
Dan mensweeping penumpang taksi, Indra.
Ya, lalu lintas mulai kembali normal meski kemacetan terjadi.
Karena saat ini telah memasuki jam pulang kantor.
Sebelumnya para sopir taksi sempat bersitegang dengan polisi.
Karena merasa sudah mengantongi izin menggelar aksi.
Namun polisi tetap membubarkan upaya pemblokiran jalan di dalam tol ini.
Para sopir taksi akhirnya bergeser ke jalanan depan gedung DPR MPR.